Papa, Papa tumben banget Pak telepon rumah, biasa telepon handphone aku.
Papa telpon kamu ke telepon rumah karena Papa coba telepon handphone kamu nggak diangkat-angkat.
Oh iya, aku lupa handphonenya di kamar.
Andin, Papa telepon ini mau kasih tahu kamu kabar gembira.
Kabar gembira apa?
Elsa.

Roy.

kamu mau ke tempat kamu mau ke tempat
Saya, Bu, yang harusnya mengucapkan terima kasih.
Ibunya mau pulang.
Ya sudah, saya pamit ya, Bu.
Mama tuh senang banget tau gak sih?
Bisa ketemu sama kamu lagi.
Mau bikin bolu sama mama?
Oke, kita ke dapur ya.
bikin bagian lama
Duduk dulu ya, Ma.
Sus, tolong ambil air minum ya.
Mama, Mama minum obat dulu yang dari dokter ya.
Biar mama tuh relax, tenang.
Obatnya diminum dulu.
Al pulang dulu ya.
Itu bukan makam Roy, kan?
Aku akan lakuin apa aja biar mama sembuh.
Al pulang dulu ya.
Titip mama ya.
Nah, udah jadi.
Sekarang kita tinggal masukin ke dalam nih.
Mama masukin ke situ dulu.
Sekarang kita tinggal nunggu mateng doang nih.
Kamu di sini ya.
Takutnya nanti dia ke sana lagi.
bisa bantuin dulu ya
Rena nggak boleh ke sini ya.

ibu kumohon dia beli air urelling
Loh ya, ya.

tunggu sebentar pas atas

Banget, Pak, telepon rumah.
Saya telepon handphone aku.
Papa telpon kamu ke telepon rumah karena Papa coba telepon handphone kamu nggak diangkat-angkat.
Oh iya, aku lupa handphonenya di kamar.
Andin, Papa telepon ini mau kasih tahu kamu kabar gembira.
Kabar gembira apa?
Elsa sama Nino sudah baikan dan Elsa hamil di.
Oh ya? Alhamdulillah ya Allah, Pak. Aku seneng banget loh dengernya.
Papa mama juga senang banget dengernya, Nak.
Papa berdoa semoga kamu segera nyusul Elsa ya.
Oh ya Pak, aku belum bilang sama papa ya.
Kalau misalkan Mas Al itu udah punya.
Maafin Kiki, Mbak. Tadi Kiki tinggal buat ambil sendok.
Terus kayaknya Rena pegang pancinya jadi air panasnya numpain tangannya.
Sini. Aduh, aduh perih ya, perih.
ayolah ini reina kenapa
tidak ada apa apa
Ya Allah. Ini.
Rena.
siapa yang taruh air panas ke reina
siapa yang taruh air panas
Siapa yang taruh air panas di ke Rena?
Aku yang salah, Mas.
Ngurus anak aja gak becus.
Sini kita ke dokter sayang ya. Sama papa.
Ini salah Kiki.
Tapi Mas Al malah marahin Mbak Andin.
Uya, buka gerbang.
Kita dokter.